Setya Novanto mengajukan diri sebagai justice collaborator dalam kasus korupsi KTP elektronik Rabu kemarin.
Pengajuan ini menjadi indikasi bahwa Novanto siap mengakui keterlibatannya yang selama ini dia bantah.
Selain itu, istri Novanto, Desti Astriani Tagor, kembali diperiksa KPK pada Rabu kemarin.
Setya Novanto bungkam saat diperiksa sebagai saksi untuk tersangka perkara KTP elektronik Anang Sugiana Sudiharjo Rabu kemarin.
Namun di balik sikap diamnya, Novanto ternyata telah mengajukan diri bekerja sama dengan KPK sebagai pembongkar kasus atau justice collaborator dalam pengungkapan kasus korupsi KTP elektronik.
Menurut juru bicara KPK, salah satu syarat menjadi justice collaborator adalah tersangka tersebut mengakui perbuatannya dan membuka keterlibatan pelaku lain ataupun aktor yang lebih tinggi.
Artinya jika pengajuannya ingin diterima, Novanto harus siap mengakui keterlibatannya dalam korupsi KTP elektronik.
Yang selama ini ia bantah.
Hingga Rabu malam, pemimpin KPK masih mempelajari dan mempertimbangkan permohonan tersebut.
Sebelumnya istri Novanto, Desti Astriani Tagor, juga diperiksa Rabu kemarin.
Desti diperiksa sebagai saksi untuk tersangka kasus KTP elektronik Anang Sugiana Sudiharjo.
Setelah diperiksa selama 2 jam, Desti hanya bungkam menanggapi pertanyaan awak media.
Selain Desti, dua anak Setia Novanto, Reza Herwindo dan Dwina Mihaila
Juga diperiksa KPK.
Keduanya juga diperiksa sebagai saksi.
Dalam sidang sebelumnya, nama Duwina, Reza dan istri Setya Novanto Desti sempat disebut majelis hakim.
Ketiganya disebut memiliki bagian saham PT Murakabi Sejahtera.
yang mengikuti konsorsium proyek KTP elektronik.
Mantan Ketua DPR yang juga terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik.
Setya Novanto mengajukan permohonan untuk menjadi Justice Collaborator.
ktp elektronik setia novanto yang juga terdakwa kasus megakorupsi ktp elektronik setia novanto mengajukan permohonan untuk menjadi justice collaborator
Dipenuhi seorang tersangka kasus korupsi agar bisa menjadi justice collaborator.
Berdasarkan surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2019.
Tentang perlakuan bagi whistleblower dan juga justice collaborator.
Seorang pelaku tindak pidana tertentu bisa menjadi justice collaborator.
Bila memenuhi syarat-syarat berikut ini.
Pertama, merupakan salah satu pelaku tindak pidana tertentu.
Seperti tindak pidana korupsi, kemudian terorisme.
kemudian terorisme kemudian terorisme
Pencucian uang, perdagangan orang, atau tindak pidana lainnya yang terorganisir.
Kedua, mengakui kejahatan yang dilakukannya.
Ketiga, bukan pelaku utama dalam kejahatan tersebut.
Dan memberikan keterangan sebagai saksi dalam proses peradilan.
Keempat, oleh JPU atau Jaksa Penuntut Umum.
Dinyatakan telah memberikan keterangan dan bukti-bukti yang sangat signifikan.
Sehingga penyidik atau penuntut umum dapat mengungkap tindak pidana tersebut secara efektif.
Lalu.
Apa saja keuntungan yang bisa didapatkan oleh seorang justice collaborator?
Berdasar pasal 10 Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2006.
Tentang perlindungan saksi dan korban.
Seorang justice collaborator memiliki sejumlah keuntungan, di antaranya.
Mendapat perlindungan fisik dan juga psikis.
Mendapat perlindungan hukum?
Kemudian mendapat penanganan secara khusus.
Seperti tempat penahanannya dipisah dari tersangka atau terdakwa lainnya.
Memperoleh penundaan penuntutan dan juga penundaan proses hukum.
Bisa memberikan kesaksian di persidangan tanpa menunjukkan wajah atau identitas.
Dan yang mungkin yang paling diharapkan adalah memperoleh keringanan tuntutan hukuman.
Termasuk tuntutan hukuman percobaan dan mendapatkan remisi.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan mantan kuasa hukum.
Dan Dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Dr. Bimanesh Sutarjo.
Selain itu, Fredrich Yunadi juga dicegah ke luar negeri.
KPK resmi menetapkan pengacara Setya Novanto, Fredrich Yunadi.
Dan dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Dr. Bimanesh Sutarjo, sebagai tersangka.
Keduanya menjadi tersangka atas kasus perintangan penyidikan korupsi KTP elektronik.
Dengan tersangka Setia Novanto.
Bimanesh merupakan dokter yang menangani Novanto.
Ketika mobil yang ditumpangi Novanto menabrak tiang listrik di Permata.

Selain Fredrich Yunadi, KPK juga mencegah tiga orang lainnya ke luar negeri.
Yaitu Ajun Komisaris Polisi Reza Pahlevi.
Yang merupakan ajudan Novanto saat menjadi ketua DPR.
Hilman Matauch, pengendara mobil yang ditumpangi Novanto saat menabrak tiang listrik,
Dan Ahmad Rudiansah, pengacara yang sempat melaporkan dua pimpinan KPK ke Bareskrim.
KPK menghimbau agar pihak-pihak yang menjalankan profesi sebagai advokat.
Ataupun dokter ya, agar bekerja sesuai dengan etika profesi.
Dan harus dengan etikat yang baik.
Dan tidak melakukan perbuatan-perbuatan tercela.
Serta tidak menghambat atau menghalang-halangi proses hukum yang berlaku.
Keempatnya dicegah keluar negeri selama 6 bulan ke depan.
Terhitung sejak 8 Desember 2000.
Dan koresponen CNN Indonesia Maria Sarjana.
Akan melaporkan perkembangan terbaru seputar kasus mega korupsi KTP elektronik.
Selamat siang, Maria.
Maria, apakah sejauh ini sudah ditetapkan?
Kapan pemeriksaan Fredrich Yunadi dan juga Dr. Bimanesh Sutarjo ini?
Ya, selamat siang, Alfian.
Pada hari ini, Alfian, untuk jadwal pemeriksaan terhadap tersangka.
Fredrich Yunadi memang belum ada di KPK.
Dan kami mendapatkan informasi bahwa dijadwalkan pada hari esok, yaitu hari Jumat 12 Januari 2000.
Tetapi memang hari ini KPK memanggil seorang dokter dari Rumah Sakit Permata Hijau.
Yang menjadi saksi bagi Fredrich Yunadi.
Baru saja Dr. Michael Chia Cahaya ini sudah masuk ke ruang pemeriksaan KPK.
Dan ini untuk mendalami bagaimana sesungguhnya upaya merintangi penyidikan yang dilakukan.
Atau diduga dilakukan oleh Fredrich Yunadi dan juga Bimanesh Sutarja.
Yang merupakan dokter.
dan ini untuk mendalami bagaimana sesungguhnya upaya merintangi penyidikan yang dilakukan oleh fredrik yunadi dan juga bimane sutarjo
Dalam
Ungkapannya kemarin Basaria Panjaitan sempat menyatakan bahwa

Mereka melakukan rekayasa dalam menyatakan kondisi kesehatan Setia Novanto setelah kecelakaan terjadi.
Memang diakui sudah terjadi atau memang terjadi oleh KPK.
Tetapi kemudian pada saat dibawa ke Rumah Sakit Permata Hijau ini,
Setia Novanto tidak dibawa ke ruang unit gawat darurat, tetapi
Langsung dibawa ke ruangan VIP, dan inilah yang kemudian menjadi sorotan bagi KPK.
Apakah kemudian ada dugaan bahwa baik Fredrich Yunadi dan juga Dr. Bimanesh Sutarja ini melakukan manipulasi terhadap laporan kesehatan dari Setia Novanto saat itu.
Kalau kita juga berbicara, Alfian, mengenai kemudian siapa lagi yang akan menjadi suspek berikutnya terhadap kasus.
kita juga berbicara mengenai siapa orang yang kemudian diperoleh
Kita juga berbicara mengenai siapa orang yang kemudian.
Mengendarai kendaraan mobil yang kemudian menabrak tiang lampu di dekat Rumah Sakit Permata Hijau ini.
Yaitu seorang jurnalis sebuah televisi swasta, Hilman Matuch.
Di mana Hilman Matos ini memang beberapa kali sudah diperiksa oleh KPK.
Bahkan 2 hari yang lalu Hilman juga sudah dimintai keterangan oleh KPK.
Dan juga sudah dicekal kepergiannya ke luar negeri.
Hilman ini posisinya memang saat itu mengaku.
Tengah akan membawa Setia Novanto menuju KPK.
Setelah melakukan wawancara seperti itu.
Tetapi dalam aturannya sebetulnya Alfian, saat itu Setia Novanto sudah dinyatakan sebagai buronan KPK.
Sehingga menyembunyikan buronan juga termasuk persekongkolan untuk kemudian menyembunyikan seseorang.
Dan inilah yang kemudian diduga ada cara-cara beberapa pihak yang kemudian untuk berusaha merintangi proses penyidikan.
Dan juga membawa Setia Novanto ke KPK untuk dilakukan pemeriksaan.
Maupun dalam proses selanjutnya.
Sebagai tersangka di KPK atas korupsi.
Dan untuk tersangka selanjutnya kami belum mendapatkan informasi secara detail.
Kemudian siapakah yang nantinya akan muncul menjadi tersangka baru bagi kasus ini.
Tetapi memang kalau tadi sudah saya sebutkan.
Ada beberapa pihak yang terkait, di antaranya adalah mantan, maksud kami jurnalis televisi swasta Hilman Matuch.
Yang juga turut terlibat dalam kecelakaan saat itu.
Alfian, kalau kita juga berbicara mengenai kasus mega korupsi KTP elektronik,
Hari ini KPK kembali memanggil anggota DPR, bahkan adalah mantan Ketua Badan Anggaran DPR RI.
Yaitu Markus Melkias Mekeng.
Mekeng diperiksa KPK sebagai saksi bagi koleganya Markus Nari di Partai Golkar.
Di mana Markus Melchias Mekeng diduga telah menerima 1,4 juta dolar Amerika Serikat.
Dan ini juga sudah tertuang dalam dakwaan terpidana.
Kasus korupsi KTP elektronik yaitu Sugiharto.
Di mana saat itu memang Mekeng diduga telah terlibat untuk memuluskan anggaran senilai 5,8 triliun rupiah bagi kasus KTP elektronik di DPR RI.
Kemudian apa sangkut pautnya dengan Markus Nari?
Markus Nari dan Markus Melchias Mekeng, duo Markus ini, Alfian, kalau boleh saya bilang.
Sama sama berkiprah di Partai Golkar.
Dan kemudian Markus Nari ini juga orang yang disebut meminta uang.
Senilai 5 miliar rupiah kepada mantan Dirjen Pendudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri Irman.
Meminta senilai 5 miliar, tetapi kemudian realisasi yang dihitung oleh KPK hanya sekitar 4 miliar rupiah saja.
Fee ini diperuntukkan bagi Markus Nari karena telah berhasil memuluskan atau menggolkan 5,8 triliun.
Dan ini hal yang sama yang diduga dilakukan oleh Markus Melchias Mekeng sebagai posisinya saat itu dalam Badan Anggaran DPR RI.
Kalau kita juga melihat bagaimana posisi Markus Nari di Partai Golkar ini.
Markus Nari diduga merupakan orang yang cukup dekat atau memiliki kedekatan yang khusus dengan Setia Novanto.
Yang saat itu menjabat sebagai Ketua Umum Partai Golkar yang kemudian juga dinilai memiliki pengaruh terhadap.
Pemulusan anggaran 5,8 triliun rupiah dan kemudian menguntungkan sejumlah pihak.
Kami masih menunggu bagaimana hasil pemeriksaan dari Markus Melchias Mekeng.
Sebagai saksi bagi Markus Nari. Namun memang Alfian, Markus Melchias Mekeng ini namanya tidak hanya kali ini saja terlibat atau tersangkut dalam kasus korupsi.
Beberapa kali nama Markus Melchias Mekeng juga terlibat dalam kasus korupsi yang lain, di antaranya kasus korupsi pembangunan infrastruktur daerah.
Dengan saat itu terpidananya adalah Waode Nurhayati.
Kemudian juga sempat pada waktu kasus Wisma Atlet Hambalang, nama Markus Melchias Mekeng juga disebut-sebut terlibat dalam kasus ini.
Namun hingga saat ini memang belum.
Ada pembuktian yang kemudian dapat menyeret Markus Melchias Mekeng untuk menjadi tersangka di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Baik, terima kasih Maria Sarjana, koresponden CNN Indonesia.